Bulan terhadap 58 anak 9 tahun ya vonisnya.
Sementara itu, di antara banyak anggapan miring tentang profesi polisi.
Ternyata ada seorang polisi di Kota Malang yang rela bekerja sampingan menjadi pemulung.
Ini pasti mengejutkan kita semua.
Semua dilakukan demi menafkahi keluarganya dengan uang halal.
Beginilah aktivitas di sebuah rumah kosong di Jalan Dr. Wahidin Malang,
Yang menjadi pusat pemilahan sampah.
Para pemulung dari stasiun besar Kota Malang menyetor sampah ke lokasi ini.
Sementara beberapa orang sibuk memilah-milah sampah.
Siapa sangka, salah satu pemulung yang bekerja di tempat ini adalah Bripka Seladi.
Anggota Unit Lalu Lintas Polres Kota Malang.
Seladi dibantu oleh putranya, Dimas Wicaksono.
Tahun sudah, Seladi menekuni pekerjaan sampingan ini untuk menambah penghasilannya.
Karena nggak merugikan pada siapa pun.
Barang yang sudah dibuang diambil lagi.
Ketika ada orang yang menganggap remeh pekerjaan Bapak, Bapak seperti apa?
Saya nggak menghiraukan, Mas.
Putra keduanya, Dimas Wicaksono, mengaku bangga dengan pekerjaan ayahnya sebagai pemulung.
Dimas juga bertekad untuk mengikuti jejak ayahnya menjadi seorang polisi.
Kan banyak orang yang berpandangan kalau polisi itu.
Tapi di sini ayah menunjukkan bahwa polisi itu masih ada.
Polisi yang benar-benar baik itu masih ada.
Kesederhanaan juga tampak saat Bripka Seladi menjalankan tugas sebagai anggota polisi.
Yang sehari-hari mengatur lalu lintas di jalan protokol Kota Malang.
Sebuah sepeda ontel menjadi sarana transportasi andalannya.
Selama bertugas sejak 38 tahun lalu.
Warga sekitar berharap kesederhanaan Bripka Seladi.
Bisa menjadi teladan bagi masyarakat dan aparat kepolisian lainnya.